Dahulu kala, di dunia Lilliput.
Di mana ada banyak peri yang baik.
Akan memberikan bayi yang baru lahir dengan berkat.
Ini adalah kisah salah satu tentangnya.
Aku di sini untuk memberikan hadiah kepada si kecil.
Oh, apa itu peri tersayang?
Kekayaan atau ketenaran?
Atau kekuatan untuk menguasai dunia.
Aku akan memberinya sesuatu yang jauh lebih penting dari itu.
Dia akan memiliki penglihatan ajaib.
Penglihatan ajaib memang terdengar seperti hadiah besar.
Tapi tidak ada yang tahu apa artinya.
Mungkin dia bisa melihat.
mungkin semua yang dilihatnya
Yang tidak bisa kita lihat.
Mungkin semua yang dilihatnya.
Suatu hari akan berubah menjadi emas atau batu.
Mungkin dia bisa melihat wajah orang.
Dan tahu siapa yang telah mengambil apel dari pohonku?
Wow, suara yang mengerikan.
Kita harus mengusir anjing itu.
Ketika semua orang melihat seekor.
Anjing mengeluarkan suara menakutkan.
Medit dengan penglihatan ajaibnya melihat makhluk kecil yang cantik dan ketakutan.
Dan dia penuh cinta dan perhatian untuk itu.
Apakah Medit sungguh menyadari bahwa anjing itu terluka?
Bisakah dia berbicara dengan hewan?
Apa itu berkat ajaibnya?
Ya, tidak ada yang bisa memahami hadiah ajaib Medit.
Dan dari waktu ke waktu.
Bertanya apakah peri itu melakukan kesalahan.
Namun terkadang mereka melihat sesuatu yang luar biasa di Medit.
Kenapa kau tersenyum?
Apa yang kau lakukan?
Saat kau berkeringat.
Bahkan angin panas yang mengalir di sekujur tubuhmu.
Terasa sangat sejuk dan menyegarkan.

Duduk di bawah pohon dan menikmati buah beri yang manis.
Tidur tepat di bawah bintang-bintang.
Dan menghitung bintang-bintang.
Aku tidak tahu sihir apa yang dia miliki.
Tapi dia tahu bagaimana menjadi bahagia.
Beberapa tahun berlalu.
Aku terlambat ke ladang.
Beth, aku suka keranjangmu.
Orang-orang umumnya menyukai ini.
Namun tenunannya sangat anggun.
Setiap inci sangat simetris dengan percikan warna yang begitu indah.
Beth, kau tidak pernah mengulangi desain dan jenis bentuk yang kau buat.
Aku tidak akan pernah membayangkan bahwa keranjang bisa terlihat begitu indah.
Ini murni kreativitas dan juga kemahiran.
Tidak ada yang pernah memujiku seperti ini.
Kau memiliki penglihatan untuk keindahan.

Orang-orang desa mengunjungi festival musim semi tahunan.
Georgia keluar dengan berpakaian indah dengan pakaian baru yang dia jahit sendiri.
Georgia, kau terlihat menakjubkan.
Benar, aku suka pakaianmu.
Hai Georgia, kau menjahit ini sendiri?
Bagaimana kau membayangkan pakaian yang begitu indah?
Kombinasi warna dan pola yang berbeda memberikan tampilan yang baru, segar, dan dinamis.

Tak seorang pun di desa dapat menghargai hal-hal sepertimu.
Terkadang aku berpikir bahwa itu adalah keajaibanmu.
Untuk dapat melihat detail dan juga keindahan detail.
2 tahun kemudian tidak ada hujan di desa dan semua panen jagung hilang.
Semua penduduk desa sangat khawatir.
Tanpa jagung untuk dijual tahun ini, bagaimana kita mencari nafkah?
Tanpa jagung untuk dijual, bagaimana kita akan membeli semua kebutuhan untuk musim dingin?
Hei, Medit, kenapa kau tersenyum?
Aku sedang memikirkan waktu menyenangkan yang akan kita miliki.
Apa kau konyol? Kau dapat berbicara seperti ini karena kau tidak pernah tahu rasa lapar.
Biar ayah beritahu, tidak ada yang indah atau menarik tentang itu.
Pergilah, Medivh, jangan ganggu kami.
Jadi bagaimana jika kita tidak punya jagung untuk dijual?
Masih banyak lagi yang kita punya.
Ladang kita hanya menanam jagung, Medit, tidak ada yang lain.
Ladang kita memang hanya menanam jagung, tapi desa kita menghasilkan lebih banyak lagi.
Beth. Keranjang yang dibuatnya.
Trevor? Patung yang diukirnya.
Georgia, pakaian yang dijahitnya.
Hans, lukisan yang dibuatnya.
Kita semua bisa berkumpul.
Lalu membentuk tim dan membantu mereka untuk membuat lebih banyak.
Lagi. Akan ada banyak barang dijual tahun ini di festival.
Bukankah itu menyenangkan? Orang-orang desa kita menjadi tim yang hebat sekali.
Kata-kata Medit menggetarkan penduduk desa yang tertindas dengan semangat dan harapan baru yang segar.
Dan mereka semua mulai bekerja.
Beberapa pria pergi untuk mendapatkan serutan untuk keranjang Beth.
Beberapa lagi mengambil kayu untuk ukiran Trevor.
Wanita membawa bahan apa pun dari rumah mereka untuk Georgia menjahit.
Dan mereka semua melakukan apa pun untuk membantu.
Beberapa bahkan mengeluarkan bakat mereka.
Evan suka membuat mainan.
Dan Ruth memasak pai.

Orang-orang desa sudah lebih dari siap untuk festival musim semi.
Orang-orang kagum dengan barang dagangan mereka dan mereka mendapatkan uang.
Penduduk desa belum pernah melihat begitu banyak uang dalam hidup mereka.
Tidak ada dari kita yang pernah melihat uang sebanyak.
Itu.
Semua berkat.
Kredit.
Mungkin ini hadiahmu mengetahui cara menghasilkan uang.

Dengan semua hal indah yang bisa diproduksi dan dijual oleh penduduk desa bersama.
Dengan jagung mereka membuat desa ini menjadi yang terkaya di negeri ini.
Orang-orang di desa belajar untuk menghargai satu sama lain.
Dan karenanya mereka menjadi tidak hanya kaya, tapi juga sangat bahagia.
Raja juga mendengar tentang mereka dan tentang Medit.
Maka dia mengundang Medit untuk bergabung dengan dewan menterinya.
Di sana juga, gagasan Medit menjadikan kerajaan itu salah satu kerajaan paling makmur di benua itu.
Medit mendapat kepercayaan dari semua menteri dan raja sendiri.
Apa benar kau belum tahu berkat apa yang diberikan peri kepadamu?
Oh, yang mulia, Tuan, Jenderal Brut ingin bertemu denganmu. Katanya ini mendesak.
Ada apa, Jenderal?
Telah memberitahu bahwa Murad sedang merencanakan serangan.
Dan kali ini mereka punya senjata baru yang mungkin tidak bisa kita lawan.
Kita punya pasukan yang besar.
Dapatkan informasi tentang senjata mereka dan siapkan pasukan untuk berperang.
Aku lelah dengan mereka.
Kali ini kita harus mengambil alih seluruh kerajaan.
Yang mulia, jika kau tak keberatan, boleh aku berkata sesuatu?
Yang mulia, bahkan jika kita menang perang.
Apakah itu sepadan dengan uang dan orang-orang yang kita korbankan?
Aku yakin ada cara yang lebih baik.
Cara apa, Medivh?
Mereka terus menyerang kita dan menjarah kita.
Hanya ada satu cara menghadapi mereka, yaitu perang.
Mengapa mereka begitu tertarik untuk melawan kita?
Karena menginginkan uang kita.
Apalagi mereka serakah dan cemburu.
Yang Mulia, bersiaplah untuk perang jika harus.
Tapi izinkan aku untuk mengunjungi mereka.
Dengan menyamar, sekali saja.
Mungkin ada jalan keluar.
Aku akan memberimu waktu seminggu.
Seminggu akan cukup.
Jadi Medit pergi ke kerajaan Murad.
Dia memperhatikan hal yang sangat aneh.
Din, datang dan makanlah.
Ibu, aku baru saja akan menyelesaikan ini.
Nak, begini.
Cara kita membuatnya bekerja.
Tapi hal-hal yang mereka buat sangat bersemangat tentang sains.
Ini indah dan sangat berguna.
Medi tiba-tiba melihat sekelompok orang duduk.
Mengobrol tentang beberapa gambar ilmiah.
Kau pikir itu bisa berhasil?
Hanya jika mereka membuat baling-baling baja itu.
Tapi itu akan menghabiskan banyak uang.
Tapi kita akan menjadi satu-satunya negara di dunia yang punya kereta terbang.
Ini sangat sepadan.
Tapi demi uang kita harus berperang.
Aku berharap ada cara untuk mengerjakan barang barang kita tanpa harus khawatir tentang uang.
Medi tersenyum karena dia telah menemukan solusi.
Dia bergegas kembali ke kerajaannya dan begitu dia sampai, dia berbicara pada raja.
Dia.
dia menemukan solusi
Aku.
Dengan cara ini kita bisa menghindari perang selamanya.
Baik, Medis, aku tidak tahu harus berkata apa.
Baiklah, aku akan pergi ke sana.
Raja mengunjungi Raja Murad dengan sebuah tawaran.
Aku kagum dengan jumlah karya ilmiah yang orang orangmu lakukan, Tuan.
Kami hidup untuk sains yang mulia, tapi.
Aku paham masalahmu dan karenanya inilah tawaranku.
Kau tahu sains, kami tahu seni.
Kau tahu penemuan, kami tahu cara menjualnya.
Jadi, mari kita bermitra.
Kau melakukan yang kau kuasai, kami melakukan yang kami kuasai.
Kami akan membeli penemuanmu untuk kerajaan kami.
Dan bahkan menjualnya tidak hanya di negara kami.
Tapi juga di benua lain karena kapal dan kereta terbang yang akan kau bangun.
Ilmuwanmu akan mengajari tentara kami menggunakan senjata.
Dan kami akan melindungi kerajaan satu sama lain.
Dan orang-orangmu bisa bebas menciptakan apa pun.
Dan bersama kita akan membuat orang-orang kita tidak hanya kaya.
Tapi juga bahagia dan sekuat mungkin.
Kedua kerajaan makmur dan menjadi bahagia.
Medit, kau sungguh datang dengan ide ide yang menakjubkan.
Mungkin itu berkat dari peri untukmu.
Tidak, bukan itu.
Meredith, aku tahu semua tentangmu.
Peri mengatakan bahwa dia memberimu penglihatan ajaib, bukan?
Iya, Yang Mulia.
Itulah sebabnya saat semua orang terganggu oleh anjing.
Kau melihatnya sebagai makhluk yang butuh bantuan.
Kau melihat berkah dari.
Pepohonan yang rindang dan langit yang berbintang.
Saat semua melihat kesulitan ketika gagal panen.
Kau melihat peluang untuk usaha baru.
Dan saat orang melihat keputusasaan perang.
Kau melihatnya cara untuk bersama.
Kau melihat apa yang tidak dapat dilakukan dan melihat apa yang harus dilakukan.
Kau melihat kebaikan dan keindahan dalam semuanya.
Itulah berkatmu, penglihatan ajaibmu.
Penglihatan Medivh begitu ajaib bukan karena peri yang memberikannya kepadanya.
Tetapi karena dia tidak pernah membiarkan masalah menghalanginya.
Dan selalu ingin melakukan yang terbaik untuk semua.
Kalian juga memiliki visi ajaib ini.
Yang perlu kalian lakukan adalah menggunakannya.